Dan berbicara tentang Bali, beberapa jenis makanan memiliki nilai sakral dalam kebudayaan Bali.
Sate lilit salah satunya.
Apa makna dari sajian yang oleh masyarakat Bali dianggap sebagai makanan para dewa ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
Masyarakat Bali dikenal teguh mempertahankan akar budayanya.
Termasuk menggunakan masakan yang memiliki nilai religi yang tinggi pada pelaksanaan ibadat.
Salah satu makanan yang memiliki derajat tinggi bagi masyarakat Hindu Bali adalah sate lilit.
Makanan khas ini diolah dari daging ikan, sesuai dengan asal muasalnya, yakni dari wilayah perairan Klungkung, Bali.
Daging yang sudah bercampur bumbu ini kemudian dililitkan ke batang bambu, sereh, atau pelepah kelapa, lalu dibakar.
Proses pembuatan sate lilit ini tidak bisa sembarangan.
Kalau diperhatikan, mulai dari tadi menggiling bumbu, menggiling ikan, akhirnya membuat adonan sate, hingga membakar, semuanya dilakukan oleh laki-laki.
Karena memang kepercayaan masyarakat di Hindu di Bali ini, laki-lakilah yang biasa memasak apalagi untuk keperluan keagamaan.
Dan bahkan konon dulu laki-laki yang ingin menikah harus bisa melilit sate lilit dulu baru diizinkan.
Ini kalau kayak gini kayaknya udah boleh nikah ya.
Istilah lilit berasal dari kata kilit atau ikat yang melambangkan persatuan masyarakat Bali yang tidak bisa dipecah belah dengan apa pun.
Tidak heran, dengan makna yang mendalam ini, sate lilit banyak digunakan pada beragam upacara dan dipercaya sebagai makanan para dewa.
Kenapa menjadi suci? Karena proses pembuatannya itu luar biasa.
Dibutuhkan orang khusus.
Jadi kalau kita bilang
Si eksekutif chefnya harus khusus untuk bisa menjadikan sate lilit ini menjadi kuliner yang bisa layak untuk dipersembahkan kepada para dewa.
Kini sate lilit tuna bisa dinikmati beragam lapisan masyarakat dan bisa ditemui di banyak rumah makan di Bali.
Sate lilit biasa disajikan dengan sup tuna, sambal matah, dan pelecing kangkung.
Kenapa memilih tuna?
Kenapa nggak nyoba ikan-ikan lain untuk racikan di sate lilit?
Maupun dari supnya.
Kalau ikan tuna lebih sering ada, nggak pakai musim dia.
Samping itu ikannya bagus, harganya juga terjangkau.
Bali memang dikenal sebagai wilayah penghasil tuna terbesar di Indonesia.
Tuna jenis sirip kuning, sirip biru, mata besar, dan albakor banyak ditemui di perairan Bali, salah satunya di wilayah Benoa.
Dari segi volume pengapalan,
Mata dagangan tuna Bali mampu menghasilkan lebih dari 14.000 ton pada tahun 2017.
Dengan besarnya potensi tuna di Bali ini,
Tidak heran bila perkembangan kuliner berbahan dasar ikan ini pun semakin tinggi.
Dan kuliner Bali kini sudah menjadi salah satu atraksi wisata dunia.